Sejumlah pengunjung menghabiskan waktu hari libur Lebaran untuk menjadi penumpang moda raya terpadu MRT Jakarta.
Banyak dari mereka yang datang dari luar Jakarta dan mengaku ingin merasakan naik MRT pertama di Indonesia tersebut.
Stasiun Moda Raya Terpadu Bundaran HI Jakarta Pusat tampak dipadati oleh pengunjung yang ingin merasakan naik MRT.
Banyak dari mereka datang dari luar Jakarta, seperti halnya dari Bekasi dan juga Bogor.
Tak heran untuk masuk ke pintu utama MRT ini akan memakan waktu yang cukup lama lantaran akibat antrian tiket yang cukup panjang dan diberlakukannya sistem buka tutup di pintu stasiun.
Jumlah pengunjung yang di luar jumlah reguler ini disebabkan oleh banyaknya orang yang ingin merasakan naik MRT pertama kali.
Kita semuanya Pak happy. Dari mana kalau boleh tahu? Kita dari Tangerang. Ini pertama kali nyoba ya, Pertama kali kita coba.
Sebenarnya sih menghambat ya menghambat.
Cuma ini karena momen emang lagi liburan ya, momennya karena lagi lebaran juga.
Jadi semua pasti pada mau ngerasain ya yang namanya naik MRT itu kayak apa.
Apalagi ya memang lagi libur panjang gitu.
Aja lah, nikmatin aja deh.